Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat Sudrajat Ahmad Syaikhu atau pasangan Asyik akan mengirim somasi terhadap KPU dan Bawaslu Jawa Barat terkait dengan temuan pasangan Asyik melanggar aturan tata tertib debat pemilihan gubernur Jawa Barat.
Dikutip dari detik.com, Wakil Ketua Umum DPP Gerindra Sufmi Dasko Ahmad dalam rilisnya menyatakan akan mengirim somasi terkait kasus kaos 2019 ganti presiden yang diperlihatkan Ahmad Syaikhu.
Sufmi menjelaskan ada tiga hal yang membuat mereka akan melayangkan somasi.
Pertama, insiden itu terjadi saat debat, tidak melanggar aturan kampanye pasal 69 Undang-Undang Pilkada.
Kedua pasangan nomor urut 3 tidak pernah dipanggil secara resmi oleh KPU dan Bawaslu dalam insiden ini.
Ketiga, pihak Sufmi menuding KPU dan Bawaslu Jawa Barat tidak bersikap adil dengan tidak memproses kasus pasangan calon lain.
Ia mengatakan pasangan calon TB Hasanuddin dan Anton Charliyan harus diproses karena menyebut nama Presiden Joko Widodo.
Serta perbuatan pendukung pasangan calon nomor urut 2 yang memaki dengan kata-kata kotor.